Maling. Biar lu dipukulin orang.
Bang, nggak usah pura-pura, Bang.
Aku ngeliat sendiri.
Abang tidur sama Susi.
Aku jijik, Bang.
Ceraiin aku sekarang.
Abang aja yang istighfar.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah.
Lo yang ngerjain gue dan lo fitnah keluarga gue.
Saya disuruh, Ustaz.
Saya disuruh Ustadz.
Siapa yang nyuruh?
Jangan lupa kerjain PR-nya. Ya.
Jangan lari, awas licin.
Mengapa madrasah ini?
Sangat sulit berkembang.
Sangat sulit bagiku untuk mencari uang.
Mungkin madrasah ini.
Tidak akan bertahan lama lagi.
Sini sayang, minum dulu.
Badan kamu tambah panas.
Ibu ambilin.
Obat dulu ya.
emang dia mamah apa sekarang
Obatnya tunggu Bapak pulang ya.
Kita ke dokter sekarang, ya. Ya, sini. Gendong.
Saya boleh pinjam uang ya?
Dina lagi sakit parah, demam tinggi.
Saya harus bawa ke dokter.
Saya nggak ada uang.
Maaf, Pok. Ada tapi cuma 50.000.
Yang penting ada.
Dina kenapa, Yun?
Tadi badannya panas.
Tapi udah gak panas kok.
Tadi aku bawa ke dokter dulu.
Untungnya sih nggak dirawat, Bang.
Tapi resepnya belum ditebus semua.
Belum ada duitnya.
Kalau gitu abang pergi cari uang dulu ya.
Kenapa ada saja cobaan yang menimpaku?
Baru saja aku mendapatkan uang.
Dan sekarang sudah habis lagi.
Kalian rokok.
dina makan bubuk dulu ya
dina gak mau bu
dina mau makan roti coklat
ibu beliin roti coklatnya ya
tapi dina bubukan dulu
Assalamualaikum.
dina jangan angkal ya
Ini ada apa? Silakan masuk.
Iya, terima kasih Bu Firman.
Tolong jagain Dina di rumah.
Saya mau beliin dia roti dulu.
Maaf ya ngerepotin, Bu.
Gak apa-apa, Bu Yuni.
Sebentar lagi juga ibu pulang.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Bu Yuni lagi pergi, Pak Ustadz.
Tadi dia minta saya yang menjaga Dina.
Maaf ya, Bu, sebentar.
Iya betul, saya suaminya.
Saya segera ke sana.
Ada apa, Pak Ustadz?
Yuni kecelakaan, dia masuk rumah sakit.
Saya harus pergi.
Kamu kenal siapa orang yang nabrak kamu?